Martabak merupakan hasil akulturasi budaya.
Dengan kearifan lokal, martabak diadaptasi sebagai produk khas Nusantara.
Lebaksiu adalah sebuah kecamatan di Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Tempat ini disebut-sebut sebagai lokasi awal mula munculnya martabak telur di Indonesia.
1935 ada seorang saudagar dari India yang kebetulan saat itu usahanya martabak di Semarang dan kebetulan mendapatkan jodoh waktu itu orang Lebaksu Kidul, namanya Ibu Hajah Masniah, dan itu melanjutkan usahanya sebagai penjual martabak. Saat itu, masa itu beliau jualan di tempat-tempat keramaian di kota-kota.
Martabak Bangka juga punya sejarahnya sendiri.
Sebenarnya di Bangka, martabak manis itu disebut dengan hoklopan.
Hoklo itu adalah salah satu suku bangsa dari Tionghoa yang didatangkan Sultan ke
Bangka pada masa tahun 1724 sampai dengan tahun 1700.
Tepatnya pada masa Sultan Susuhunan Mahmud Badaruddin I Jayo Wikromo.
Nah, kenapa orang-orang Tionghoa tersebut didatangkan oleh Sultan?
Karena pada masa itu Sultan ingin memenuhi.
Kuota kontrak penambangan timah.
Populer dengan nama martabak manis, martabak di Bangka juga disebut hoklopan, pandekuk, atau kue tabok.
Sajian legendaris ini awalnya berupa adonan berisi taburan wijen dan kacang tanah.
Dahulu martabak Bangka hanya dinikmati di lingkungan keluarga.
Di Bangka, martabak dibuat dengan takaran gula yang lebih banyak untuk rasa yang lebih manis.
Terkenal dengan nama martabak manis, di Indonesia penganan ini punya banyak sebutan.
Martabak Bangka, apam pinang, terang bulan, dan kue Bandung.
Meski sudah banyak dimodifikasi menjadi makanan kekinian, martabak legendaris masih laris.